Yang akan digelar di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat 11 hingga 13 Agustus mendatang.
Sudah tiba di sirkuit Mandalika Selasa sore.
Kontainer-kontainer tersebut mendapatkan pengawasan dari petugas bea dan cukai sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kontainer tiba dari Jepang dan Malaysia menggunakan jalur laut dan udara.
Selanjutnya kontainer berisi perlengkapan dan motor para pembalap tersebut oleh tim masing-masing dimasukkan ke dalam pedok.
Yang telah disiapkan untuk dirakit dan dipersiapkan dalam gelaran ARRC putaran keempat ini. Logistik hari
Ukuran kita adalah ukurannya adalah kontainer.
Jadi 24 kontainer itu dikirim melalui laut dan sebagian tidak terlalu besar melalui kargo.
Kalau kontainer pasti ada kargonya, kargonya itu dikirimkan melalui bandara di Ngurah Rai.
Sebanyak 90 pembalap dari dalam dan luar negeri akan bertanding dalam balapan yang dibagi dalam empat kelas.
sementara itu sebanyak sepuluh kontainer yang dikirimkan melalui kontainer yang berbeda dengan kontainer yang berbeda dengan kontainer yang berbeda
Pembalap Indonesia dipastikan akan turun menjajal sirkuit Mandalika dalam ajang Asia Road Racing Championship 2023 itu.
Termasuk dua pembalap asal Nusa Tenggara Barat yang berhasil menunjukkan kemampuannya.
di ajang Mandalika Racing Series beberapa waktu lalu.
Yakni Arai Agaska Dibani Laksana dan Aldias Aksal Ismaya.
Jadi peserta Indonesia banyak yang kerap kali naik podium di ajang Asia Road Racing ini.
Kemudian dari
Ini ada dua peserta daerah NTB, tempat di mana Pertamina Mandalika International Circuit ini berada.
Jadi ada Arai Agaska, kemudian ada lagi Aldias Aksal ya.
Gelaran Asia Road Racing Championship putaran keempat ini diharapkan akan melahirkan pembalap motor kelas dunia asal Indonesia.
Dan suatu saat nanti akan bisa menjadi pembalap di MotoGP.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara.